Selain partai politik yang sibuk kasak-kusuk jelang pendaftaran capres-cawapres.
Para ulama pun ikut ambil bagian.
Belum hilang diingatan kita Ijtima Ulama.
Yang beberapa waktu lalu digelar membuat rekomendasi yang sangat politik.
Yang juga menyampaikan aspirasi yang ternyata juga sangat politik.
Apakah para ulama NU juga ikut terseret pada urusan politik yang sangat praktis?
Lalu seperti apa kita melihat keberpihakan atau positioning ulama.
Di tengah panasnya kontestasi jelang pilpres kali ini.
Kita akan membahasnya bersama Prof. Ais Hikam, analis politik.
Terima kasih Prof Ikam.
Dan juga ada Wakil Sekjen PKB, betul ya Mbak Lulu ya?
Ada Mbak Lulu Nur Hamidah, terima kasih Mbak Lulu.
Kita akan bicarakan, kalau minggu lalu kemarin kita bicarakan soal proses ijtima ulama.
Yang memakai label ulama untuk melakukan rekomendasi politik.
Ini saya nggak tahu apakah ini serupa, tak sama atau sama.
Nah, kita akan membahas itu. Saya mau tanya ke Mbak Lulu di segmen.
Oke, tetaplah bersama kami.
Saya mau tanya kembali dulu, tapi bukan perbandingannya dengan Ijtima Ulama yang beberapa waktu lalu.
Klarifikasi apa sih dari PKB?
Kalau kita lihat ada ulama-ulama NU yang kemudian bertemu dengan Kiai Said.
Quote unquote ini merekomendasikan Cak Imin juga kan mengeluarkan aspirasi politik.
Seberapa benar dan apalagi yang ada informasi yang beredar juga Mbak Lulu.
Ini harus diklarifikasi juga yang berada di WhatsApp gitu segala macam grup di media online juga beberapa ada.
Bahwa katanya ulama NU quote unquote nih agak sedikit menginjak jempolnya presiden.
Itulah ngancem sedikit lah. Jempol kiri.
Kalau misalnya nggak milih Cak Imin ya kemungkinan bisa PBNU akan mendorong untuk membuat poros baru.
Ini yang benar yang mana, Mbak Lulu?
Ya, yang benar itu yang melintir kali.
Yang pertama yang benar saya mau bilang bahwa para masyayikh dan para kiai ngumpul memberikan dukungan kepada satu nama.
Dan itu Cak Imin untuk jadi cawapres itu benar.
Kemudian yang kedua bahwa mereka semuanya hadir ke BBNU dan diterima dengan sangat baik.
Oleh Ketua Umum PBNU dan juga Sekjen PBNU dan pengurus PBNU yang lain.
Untuk menyampaikan aspirasi itu dan membawa satu nama, memang tidak ada nama yang lain.
Kok jangankan dua, apalagi empat.
Ini cukup satu ya, dan itu Cak Imin itu benar.
Nah, hanya saja kemudian yang beredar seperti di WhatsApp group.
Seolah olah bahwa para kiai memberikan ancaman ke Pak Jokowi.
Saya kira ini terlalu berlebihan.
Tapi betul faktanya itu bukan ya?
Tidak seperti itu.
Saya meyakini bahwa kiai itu memiliki bahasa yang pasti berbeda dengan bahasa yang sehari-hari kita pakai.
Kalaupun toh misalnya mereka memberikan apakah itu persetujuan atau tidak persetujuan, itu pasti akan memilih dengan.
Bahasa yang sangat khas kiai.
Meskipun aspirasinya Anda lihat sama, nafas aspirasinya.
Aspirasinya tetap ke Cak Imin.
Misalnya yang kamu pengen tanyakan kan gini.
Misalnya Pak Jokowi tidak akan mendengarkan aspirasi para kiai seperti apa.
Dan kemudian di media ditulis, oh, mereka akan misalkan memberikan ancaman.
Saya kira nggak begitu.
Tetapi memang di dalam forum itu mendapat kesepakatan bahwa ini akan kembali pada musyawarah.
Ini akan dikonsultasikan kembali.
Jadi para kiai-kiai, para masyayikh bersepakat bahwa tunggu dulu ya.
Jadi tunggu dulu itu karena memang kita butuh juga arahan.
Yang Mas Didit perlu ketahui, di PKB ini konsultasi kita selalu kepada Masyayikh.
Kita dilahirkan oleh NU.
Sehingga tempat kita bertanya dan kembali ya pasti kepada para kiai.
Jadi bukan menyeret kan kalau kata orang, wah ini kayaknya Cak Imin menyeret-nyeret kiai yang harusnya ada di level.
Yang kemudian ada di tempatnya tertentu.
Emangnya kita ini siapa punya kekuatan untuk menyeret kiai?
Dan kita juga nggak boleh underestimate bahwa kemudian kiai itu mau diseret-seret.
Enggak lah, kita sebagai santri pasti tahu betul ketawaduan di dalam politik itu juga tetap dipakai.
Justru karena sangat menghargai dan respect dan menempatkan kiai di tempat yang sangat mulia.
Maka keputusan yang sangat penting ini.
Saat-saat yang memang kita semua sedang nantikan ya.
Maka ya Kiai kita minta apa namanya pertama blessingsnya.
Yang kedua ya arahannya gitu.
Biar kita nggak salah langkah.
Dan arahannya Caimin cawapres.
Kenapa harus dikomunikasikan kepada PBNU?
Apakah hanya berhenti di PBNU saja atau mengharapkan Kiai Said juga mengartikulasikannya ke pemangku?
Ya, salah satu Pak Jokowi lah misalnya.
Jadi salah satu kesepakatan yang dicapai dalam forum itu selain menyampaikan kepada PBNU untuk disampaikan ke Pak Jokowi.
Juga dititipkan sekaligus.
Bahwa aspirasi itu hendaknya disampaikan dan dibawa oleh PBNU untuk dikomunikasikan dengan pihak-pihak terkait.
Nah, soal pihak-pihak terkait ini itu soal interpretasi dan kreativitas juga PBNU.
Intinya para masyayikh sudah percaya bahwa ini loh aspirasi kiai yang juga sebagai warga NU itu.
Dan itu dijamin dong secara konstitusi.
Jadi menyerahkan kepada Kiai Said untuk menyalurkan aspirasi.
Sebagai ketua umum PBNU.
Sebagai ketua umum PBNU.
Dan ini sudah dikonfirmasi kan sama Pak Sekjen PBNU.
Bahwa dalam waktu misalnya sehari dua hari PBNU akan menyampaikan itu.
Karena apa pun suara kiai pasti sangat sangat dan harus didengar.
Suara kiai yang real ya, Mbak ya.
Beliau-beliau itu punya pengaruh udah bahkan melampaui zona teritorinya ya.
Kiai-kiai siapa saja dan seberapa besar mewakili Nahdlatul Ulama sebelum ke Prof Ikam?
Yang Mas Didit dengar siapa-siapa saja?
karena ini kemudian ulama yang mewakili

Beliau ini sudah punya daftar sebenarnya ya.
Seberapa banyak dan seberapa merepresentasikan hati nurani para
Karena di antaranya pasti kiai-kiai sepuh.
Misalnya dari Lirboyo, misalnya dari Krapyak ya.
Dan kalau kita udah bicara misalnya Lirboyo itu adalah gurunya para guru.
Itu adalah cikal bakal pesantren-pesantren yang lain yang daerah pengaruhnya memang sangat luas di seluruh wilayah Nusantara.
Nggak ada misalnya pesantren di Indonesia ini kalau kita bicara yang pesantren yang Ahlussunnah wal Jamaah Nahdiyah.
Apalagi ya yang tidak punya hubungan keguruan gitu ya.
Garis nasab guru itu kepada misalnya Lirboyo, apakah Krapyak dan seterusnya.
Jadi ini sahih ya, pertemuan yang sahih.
Mewakili NU yang sahih.
Aspirasinya juga sangat.
Bukan kalau kata anak muda zaman dulu, jaka sembung bawa golok atau nggak nyambung gitu.
Apalagi seolah-olah NU gitu kan.
Apalagi hanya sekedar dikasih sarung.
Oh tidak label, bukan.
Saya mau tanya Prof Ikam nih.
Apanya? Saya nggak perlu nanya.
Pertanyaan, Anda komentari saja karena terlalu.
Oke, pertanyaannya simpel.
Anda sepakat bahwa ini suara genuine mewakili NU atau quote unquote mobilisasi politik saja?
Ya, kalau saya ditanya begitu, jawabannya adalah di dalam politik itu yang genuine dengan yang tidak genuine itu sangat tergantung perspektifnya yang mana.
Kalau saya kan perspektif melihat NU itu kan sebagai satu organisasi masyarakat sipil.
Yang menjunjung politik pada tataran moral.
Oleh karena itu saya selalu mengatakan bahwa politik NU itu adalah high moral ground.
Terutama kalau kita sudah bicara mengenai masalah kenegaraan.
Nah, dalam kasus yang Anda diskusikan dengan Mbak Lulu ini tadi, itu sudah jelas levelnya itu pada tactical politics.
Iya, bukan pada yang besar tadi.
Sehingga kan kemudian tadi ada kiai kiai 50 atau entah berapa atau ya tadi itu kan.
sembilan puluh lima gitu ya
Atau berapalah, 1.000.
Mewakili aspirasi dan suara hati Nasional.
Iya, tapi kan kalau kita lihat di dalam konteks NU kan harusnya kan ada prosedur yang harus dilewati.
Misalnya kan yang seperti itu harus diputuskan di dalam rapat pleno.
Tapi kalau ini suara kultural misalnya, suara quote unquote kultural yang tidak terorganisir.
Kalau kita bicara kultural, itu tidak harus kiai juga bisa datang aja ke tempatnya Pak Said Agil dan lain sebagainya.
Oleh karena itu menurut saya melihat kasus yang kita diskusikan ini juga tidak bisa hanya melihat dari moral ground.
Sehingga kalau ini ulama pasti representasi dari semua NU.
Enggak juga, harus dilihat sebagai permainan politik.
Permainan politiknya siapa?
Ya siapa yang paling berkepentingan tadi yang didiskusikan, yaitu Muhaimin Iskandar.
Muhaimin Iskandar itu ibarat petinju, Mas.
Sekarang ini kan sudah pada apa namanya yang terakhir ya Pak.
Menit terakhir jadi wah biasanya pokoknya saling memukul dengan nah ini.
Jadi bukan dari pertama, ronde pertama. Dia.
Enggak, kalau periode pertama dan hampir terakhir dia kan sudah exhausted.
Nah, sekarang ini yang terakhir juga harus menggunakan istilahnya.
Pamungkas lah.
Nah, Pamungkas.
semua pemain unggul lepas yang melakukan itu
Pamungkas itu kan yang dimiliki apa?
Kalau misalnya apa namanya Salim Segaf.
Ya tentu 212 ulama 12.
Nah, kalau Muhaimin siapa?
Ya punyanya tentu adalah yang ada di NU yang mau diajak ke dia.
Oleh karena itu.
Jadi Anda lihat ini ulama NU yang mau.
Jelas dong, tadi kan dikatakan.
Anda tahu Lirboyo itu dalam
Pilkada Jawa Timur mendukung siapa?
Ipul didukung oleh partai siapa?
Muhaymin Iskandar kan.
Jadi kalau kita harus bicara tentang pada tataran yang pragmatis politik taktikal.
Ya kita harus membuka lebar siapa yang.
Secara moral apakah salah atau benar?
Oh, tidak ada salah dan benar di dalam soal ini.
Taktikal ya harus dihadapi dengan taktikal.
Kalau yang jelas Pak Ma'ruf Amin kan juga menjadi.
Salah satu yang masuk dalam kantong.
Tapi beliau kan nggak menggunakan manuver taktikal politik.
Dia kan juga punya inspirasi menjadi calon presiden.
Tapi dia sekarang ini malah didatangi untuk membawa nama.
Jadi ini strategi dan manuver politik Caimin untuk kemudian menggunakan kekuatan.
Strategi sudah lewat.
Tapi sebenarnya bukan hanya Lirboyo sih, Mas.
Jadi kalau misalnya kita lihat yang hadir ya.
Person to personnya siapa misalnya.
Ya harus makanya harus dikemukakan.
Bukan hanya di Lirboyo ya.
Bukan hanya Lirboyo, bukan hanya Krapak.
Karena yang kita tahu hampir mungkin ya sekian provinsi ya.
Dan itu kemudian sekali lagi tetap pada konsisten ini mewakili suara dan aspirasi.
Quote unquote suara hati mayoritas kebanyakan. karena mereka memang kiai yang prominent kita bilang.
Mungkin kalau dulu istilahnya ada yang disebut gayhos.
Mungkin juga Kias Langitan.
Tetapi kan term itu kita tidak menggunakan itu.
Kita hanya menerima aspirasi.
Dan ini sebenarnya berjalan simultan.
Ini bukan hanya sehari dua hari.
Misalnya seperti Mas Ikam bilang.
Last minute kemudian ini digunakan.
ini melalui proses yang cukup panjang
Kerja-kerja politik itu kan sebenarnya seumurnya PKB.
Dan hubungan Cak Imin misalnya dengan para kiai ini kan sangat intens.
Jadi hampir boleh dikatakan.
Saya tidak tahu ya, misalnya bisa aja dalam satu minggu itu hanya sehari.
Misalnya di Jakarta ya.
Kecuali setelah beliau di pimpinan MPR.
Karena selalu digunakan untuk kemudian turun.
kemudian dibesarkan tren gitu
Ini kemudian buah yang dituai oleh Caimin dari proses panjang politik itu.
Dan kemudian ya dan kader.
bukan kuat anggap politik transaksi
Yang kemudian banyak dikatakan atau dianggap orang.
Wah, ini mungkin saja terjadi.
Tapi Mbak Lulu, mohon sewu, kita akan lanjutkan.
Dialognya supaya waktunya lebih panjang.
Usai jeda berikut ini tetaplah bersama kami.
Saya mau yang menarik ketika Prof Ikam tadi mengatakan sebelum dilanjutkan tadi ya.
Apa namanya, aspirasi politiknya Mbak Lulu.
Kiai NU atau NU atau secara kultural tadi harusnya ditempatkan pada high moral ground gitu.
Nggak agak risih atau mungkin takut gitu Mbak Lulu misalnya ketika PKB atau mungkin Cak Imin.
Ya narik-narik lah atau nyeret-nyeret.
Kita bilang nggak menarik-narik.
Makanya kita klarifikasi bukan nari.
Terus yang penting kita mau sampaikan juga.
Bahwa kita masih melihat bahwa yang dilakukan oleh para kiai ini masih berada pada makomnya dan tracknya yang benar ya.
Kalau misalkan mau begitu kan bisa aja seperti yang lain.
Mereka bisa mengerahkan mobilisasi misalnya massa dan seterusnya.
Itu kalau mau.
Dan itu tidak dilakukan.
Makanya para kiai selalu ya mereka selalu mengatakan bahwa kami sebagai juga warga NU memiliki juga aspirasi.
Mereka memiliki santri.
Mereka memiliki.
Ringan.
Yang itu memang harus dikomunikasikan dengan PBNU karena percaya secara institusi bahwa PBNU ini adalah yang representatif untuk menyuarakan kepentingan warga NU.
Dan Cak Imin bukan orang lain.
Cak Imin lahir tumbuh besar juga di lingkungan NU.
Maka apa yang dilakukan oleh Kiai ini sebenarnya sama aja dengan memberikan endorsement dan penguatan bahwa ini loh anak kita, bukan orang lain.
Ya kalau kemudian bukan bapaknya, bukan kiainya, karena Cak Imin juga santri, mau siapa lagi?
Ini endorse ya, bukan pressure ya Mbak ya?
Ya bukan pressure.
Terus yang kedua, saya masih ingat misalnya pada saat 99 ya.
Sebelum 2009 ketika Dewan Syuro PKB yang pertama itu juga Kiai Ma'ruf Amin itu mengatakan bahwa politik kiai dan politik itu ya nggak bisa dipisahkan memang.
Karena para kiai memiliki tanggung jawab untuk memastikan bahwa politik untuk tujuan keagamaan, kemudian kebangsaan dan kemasyarakatan itu bisa diwujudkan.
Jadi tidak perlu diharapkan, tidak perlu ditakuti bahwa ketika
Nggak perlu. Kalau masih NU yang ngomong, masih Kiai NU yang menyalurkan aspirasinya, so will be fine.
Jadi aman lah. Oke.
Semua pasti demi kebaikan bangsa.
Yang mana ini sekarang? Kalau
Karena saya tidak akan bicara mengenai apa yang dikatakan oleh politisi yang mendukung satu calon. Enggak.
Kita bicara mengenai gini, Prof. Apa namanya, kalau kita bicara tadi ini bukan pressure katanya Mbak Lulu, tapi endorsement.
Ya endorsement sama presiden mungkin bedanya kan.
Seberapa bisa efektif dari kacamata Anda sebagai political analyst, pressure atau mungkin endorsement ini bisa kemudian mempengaruhi?
Begini ya Mas ya, apa pun yang dilakukan oleh Imin dan kawan-kawan menggunakan kiai dan lain sebagainya.
Saya kira pada analisa terakhir ini kan Pak Jokowi kan yang akan merespon.
Seberapa berpengaruh nih pada pilihan politik?
Menurut saya sama saja dengan apa yang dilakukan organisasi lain misalnya kayak LSM.
M.
Ya, menulis surat.
Kemudian Muhammadiyah ketemu dengan semua akan dilayani sebagai informasi.
Ya, yang sudah didapat oleh Pak Jokowi adalah fakta bahwa Muhaimin Iskandar sebagai ketua DPP PKB sudah mengumumkan bahwa beliau akan mendukung Presiden Jokowi.
Itu sudah konkret.
Nah, kalau ini kan perjuangan mencari cawapres, jadi semuanya itu tentu akan menggunakan cara-cara sendiri. Misalnya calon yang lain kayak apa?
Dia pergi ke Pak Habibie, nanti Pak Habibie juga mungkin saja.
Endorse. Kalau pressure ya belum.
Nah, persoalannya sekarang bagaimana respon Pak Jokowi?
Ya itu tadi, menurut saya selama ini beliau tentu akan melihat ini sebagai bukan pressure.
Dan kalau kemudian ada insinuasi bahwa semacam akan bikin poros lagi, akan macam-macam.
Justru malah akan backfire.
Emangnya PKB atau Muhaimin dan lain sebagainya itu.
Apa kok memaksa maksa dalam tanda petik, kan itu kan malah nggak bagus.
Jadi makanya kemudian ada semacam upaya untuk meralat apa yang muncul dalam media.
Ya, saya tidak tahu apakah ini media yang bikin soal poros dan memaksa ultimatum, tetapi fakta.
Kalau menurut saya apa pun yang sudah muncul di dalam media ini.
Kalau tidak direaksi seperti istilah berantem yang Anda diskusikan.
Sebelumnya itu kan.
Itu kan kemudian menjadi hidup dengan dirinya.
Klarifikasi oleh Mbak Lulu tadi kan itu bahwa.
Meralat tuh.
Itu beda ya.
Klarifikasi sama meralat itu saya kira.
Kemarin Mas misalnya yang empat orang.
Kan saya di salah satu TV nasional juga meminta supaya host menelpon PBNU supaya diklarifikasi.
Pada saat itu.
Dan diklarifikasi betul.
Kami juga mencoba untuk menelpon apa namanya.
Tapi belum bisa.
Ini sekarang sudah ada.
Klarifikasinya bahwa memang itu adalah kreativitas daripada kubu Imin untuk membawa kiai-kiai.
Prof Ikam tadi mengatakan bisa backfire, apa namanya, endorsement kalau nggak mau dibilang.
PKB melihat ini nggak bisa bahaya juga nih buat Cak Imin.
Enggak juga, Cak Imin selalu bilang namanya ikhtiar itu ya sampai batas di mana ikhtiar itu masih.
Jadi cara-cara yang baik.
Cara yang bagus dan.
Saya kira apa yang dilakukan Cak Imin ini akan.
Menjadi pembelajaran ya buat siapa saja bahwa.
Sebagai pimpinan partai itu udah.
Udah bener yang dilakukan. Cak Imin itu.
On the right tracks. Kalau kemudian sebagai
Pimpinan partai, bukan hanya.
Sekedar partai saya kira, karena secara simbolik.
Gitu. Cak Imin juga mewakili.
Salah satu politisi yang menurut saya.
Yang terbaik lah di antara yang lain yang dari.
Yang lahir dari kalangan.
Nahdlatul Ulama. Jadi di situ ada beban.
Partai yang harus diperjuangkan, di sisi lain.
Ada perjuangan aspirasi NU.
Yang harus diwakili di dalam.
Kancah kepemimpinan nasional dan.
Semua orang bicara tentang momentum.
Jadi yang dilakukan Cak Imin ataupun para
Kiai, saya kira tidak ada yang salah.
Seberapa besar keyakinannya endorsement ini?
Ya kalau nggak mau dibilang pressure sekali lagi.
Bisa mempengaruhi kebijakan presiden.
Ya kita bismillah aja.
Nah, itu kita ya, kita bicara kita punya.
Ya, kita nggak tahu. Tapi
Memang kita percaya bahwa Pak Jokowi.
Sangat mendengarkan apa namanya.
Kiai dan terutama NU.
Hubungan NU misalnya dengan.
PDIP dengan Soekarno juga bagus dan.
PKB juga menjadi mitra koalisi yang
Sangat loyal dan juga.
Sangat setia dan Cak Imin adalah.
Kekuatan penyeimbang yang dibutuhkan Pak Jokowi.
Prof Ikam mau menyela silakan sebelum kita.
Habis ini break. Kalau yang.
Dikatakan Mbak Lulu sebagai.
Pendukung Imin sebagai.
Satu effort usaha yang bagus.
Juga harus diperhatikan.
Bagaimana respon dari rank and
Grassroot dari Nahdlatul Ulama.
Yang disebut sebagai cultural Nahdlatul Ulama.
Nah, itu hanya bisa dilihat.
Aspirasi aspirasi itu misalnya.
Bagaimana komentar-komentar di medsos tentang
Tentang manuver-manuver seperti itu.
Surveinya cukup impresif. Tapi nah,
Surveinya siapa? Saya.
Mengatakan bagaimana respon dari.
Kalangan grassroots Nahdlatul Ulama gitu loh.
Jadi komentar bagaimana dengan.
Kiai yang dimainkan untuk politik.
Dan lain sebagainya harus didengar.
Yang kedua, ini kan juga bisa.
Karena NU sendiri seperti.
Tidak solid kan begitu.
Jadi Pak Jokowi yang seharusnya.
Ingin NU solid begitu melihat.
Manuver manuver seperti ini kan.
Kemudian, doh ini bagaimana?
Jadi yang paling fair.
Anda lihat ada perpecahan juga di tubuh NU?
Loh, Pak Maruf Amin juga.
Said Aqil Siraj punya aspirasi.
Imin ya sebagai politisi.
Sangat berhak beraspirasi.
Malah kalau enggak malah aneh kan.
Nah, kemudian ada lagi yang rank and file tadi.
Itu menginginkan Mahfud MD misalnya.
Kemudian ada Pak Romahur Muzi.
Yang juga mempunyai aspirasi.
Jadi ini akan menjadi.
Bukan saja blessing in disguise.
Tapi juga menjadi.
New headache juga. Nah, oleh karena itu.
Saya kira yang paling fair adalah.
Melayani ini semua sebagai.
Informasi yang harus.
Tidak boleh ada semacam poros porosan.
Baru dan lain sebagainya karena.
Sudah dipatok bahwa.
Akan mendukung Jokowi sebagai
Kita akan membahas bagaimana asa.
Caimin kemudian di tengah-tengah.
Waktu-waktu injury time kalau dalam sepak bola.
Kita akan lihat, kita akan bahas di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Oke, sebenarnya saya mau nanya tapi nggak jadi masalah itu.
Karena sudah dibahas. Iya, udah.
Tapi kita bicara mengenai asa Caimin ya.
Seberapa masih punya asa sih Mbak Lulu?
Oh, besar, besar.
Jadi begini, harapan Cak Imin itu.
Bukan harapan hanya seorang.
Imin begitu ya. Cak Imin ini.
Membawa harapan pertama ya.
Dari seluruh kader yang memberikan kepercayaan.
Kepada beliau itu bedanya mungkin.
Dengan partai yang lain yang masih harus.
Punya mekanisme internal di partai.
Cak Imin itu udah selesai. Karena dari sejak.
Awal di muktamar misalnya.
Di Surabaya itu sudah ada mandat kepada beliau.
Untuk bisa running.
Di 2019 dan kemudian.
Di Mukernas di PKB juga begitu.
Dan dalam forum-forum yang lain.
Yang setingkat lebih di bawahnya.
Semakin dikuatkan lagi bahwa kita tidak punya.
Itu clear ya, clear sekali.
Itu clear. Bahkan seandainya misalnya.
Akan jadi berpasangan dengan siapa.
Itu diberikan kepercayaan Cak Imin untuk kemudian.
Membuat pilihan-pilihan yang mungkin.
Kalau PKB dan Prof Vikam mendengar pidato.
Presiden Jokowi ini kira-kira komentarnya gimana?
Yuk kita dengarkan bersama.
Sebuah kerjasama itu memerlukan sebuah
Oleh sebab itu,
Bapak Ketua Umum.
Dan dalam dunia usaha yang namanya
Bekerja sama itu ya join.
Kalau saya tanya Mbak Lulu.
Pasti optimistis. Saya nggak mau tanya Mbak Lulu dulu.
Kode keras atau cuman ya bahasa anak muda?
Zaman sekarang PHP saja dari presiden. Ya begini ya.
Salah satu kandidat yang mempunyai.
Kualifikasi paling baik.
Pertama, pengalaman dia.
Running partai sampai hampir lima.
Tahun. Alumnusnya.
Yang kedua, beliau pernah jadi wakil.
Di MPR. Jadi.
Kualifikasi ini jadi supaya kita fair. Nah.
Apa yang dikatakan Pak Jokowi itu kan.
Ya, pengakuan lah bahwa.
Beliau ini sangat qualified gitu kan.
Tetapi seperti halnya.
Dia juga bisa bersayap bahkan.
Kalau saya membaca dari.
Diplesetkan juga, Mas. Apa tuh?
Jadi kalau join yang dikatakan seolah-olah.
Ada juga. Apa tuh? Ojo Imin.
Jadi kita jangan.
Yang menentang China. Iya, jadi.
Jadi bukan kerjasama lagi dong.
Jadi jangan terlalu apa.
Statement-statement seperti itu.
Itu bisa bermacam-macam.
Kan? Nah, oleh karena itu.
Menurut saya Pak Jokowi masih.
Betul memberikan pengakuan saya.
Saya pun harus fair kan sebagai.
Pengamat politik bahwa kualifikasinya.
Tapi asa itu seberapa besar?
Asanya kalau zaman dulu.
Jadi upaya kita sebenarnya.
Lahir batin lah ya, karena ini.
Apa kode-kode apa? Apa petunjuk alam apa?
Lihat PKB. Mas Didi.
Jadi penting. Jadi gini.
Perjuangan kita ada yang sangat serius itu kan.
Yang karena saking seriusnya mungkin sampai kadang.
Kepleset-pleset misalnya memfitnah.
Atau misalnya bicara kasar.
Tapi kalau misalnya Mas Didi tracking ya.
Ucapan siapa pun, terutama.
Cak Imin yang sangat terukur menurut saya dan.
Saya bangga sekali dengan itu.
Tidak ada yang kemudian itu saya kira.
Menyakitkan kandidat atau bahkan kompetitor.
Yang lain karena kita jaga. Dan perasaan.
Kita itu juga bahagia, jadi happy. Jadi kader
Kita menikmati sekali semua proses dinamika.
Ini karena bagi kita.
Setiap anak bangsa pasti pada akhirnya punya hak.
Dong untuk kemudian menjadi yang ke satu atau yang
Kedua dan berhasil atau gagal tapi berikut.
Tapi saya agak kurang setuju dengan Mbak Lulu.
Sejak awal dalam kampanye membawa.
Membawa pencalonannya Imin menurut.
Sedikit apa ya.
Saya mau bilang terus terang aja vulgar.
Misalnya mengatakan kalau.
Pak Jokowi tidak memilih dia sebagai.
Itu sekarang lebih.
Pengalaman dua kali SBY menang karena dengan Cak Imin.
Lebih seru lagi sekarang.
Bahaya. Yang begitu-begitu.
Saya belum pernah ada kampanye.
Calon wapres di seluruh dunia.
Yang menggunakan cara-cara seperti itu.
Oke, oke. Kita akan lihat.
Apakah caranya Cak Imin itu berhasil atau
Tidak, Prof, mungkin kalau berhasil itu.
Kan jadi yang pertama di dunia.
Prof Ikam tadi belum.
Kalau enggak bagaimana? Ya oke.
100% kalau Prof Ikam asalnya.
Kebahagiaan kita bagus. Ya fair lah.
Yang memutuskan adalah Pak Jokowi.
Kurang berapa hari ini?
Dan Anda yakin apa yang dilakukan para ulama NU ini?
Tidak merupakan pressure atau
Tidak menjadi pertimbangan.
Menurut saya pada akhirnya tidak ya.
Seperti informasi-informasi yang lain.
Kita akan nantikan dalam 1-2 hari.
Ke depan udah ada bocoran Mbak Lulu.
Bismillah, tunggu aja. Kita lagi ada yang
Berteman di sebelah juga soalnya ya.
kita akan saksikan bagaimana perkembangan dalam satu dua hari
Apakah join atau
Jongga atau Jo yang lain gitu. Jokowi.
Kita akan lihat perkembangan. Terima kasih Mbak Lola. Terima kasih Prof Vika. Demikian layar pemilu pada malam hari ini. Bismillah ya, Mas, ya. Saya Budi Adiputro.
Selamat malam.

saya budi adiputro selamat malam